Ya, Dea, dari Sumatera kita ke Jawa Barat lagi ya.
Ada arus lintas di kawasan tersebut di Puncak Bogor, Jawa Barat pada Rabu sore terlihat mulai meningkat.
Pihak kepolisian pun akan mulai memberlakukan sistem buka tutup satu arah.
Mulai tanggal 6 sampai 9 Juni mendatang.
Untuk kendaraan yang mengarah ke Puncak Bogor dari Jakarta.
Untuk mengantisipasi melonjaknya jumlah kendaraan.
Yang menuju ke arah Puncak Bogor dari Jakarta.
Pihak kepolisian akan memperlakukan sistem buka tutup satu arah.
Rencananya antara pukul 7 pagi hingga pukul 2 siang kendaraan dari Jakarta ditutup.
Sedang mulai pukul 2 siang dari puncak ditutup.
Pihak kepolisian memprediksi akan terjadi lonjakan arus lalu lintas pada hari Kamis dan Jumat mendatang.
Hal ini dikarenakan banyaknya masyarakat yang ingin memanfaatkan waktu libur Lebaran.
Untuk berwisata di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Sementara itu, pada malam hari rencananya akan diberlakukan.
Melakukan sistem satu arah ke arah Jakarta.
Sistem buka tutup bersifat situasional.
Sehingga penerapannya tergantung kondisi di lapangan.
Masyarakat yang hendak menuju Cianjur dihimbau.
Untuk menggunakan jalur alternatif yang tidak melintasi kawasan Puncak.